Ketika Presiden Joko Widodo sibuk dengan kegiatannya dan menjadi perhatian masyarakat,
Ternyata Wakil Presiden Yusuf Kala memiliki agenda yang tak kalah pentingnya.
Mulai dari memimpin delegasi Indonesia di sidang umum PBB hingga didaulat.
Menjadi ketua pengarah Asian Games 2018.
We have proposed a 4+1 formula to develop of Myanmar.
Placing the need welfare the people at the center.
Sidang Umum ke-72 Perserikatan Bangsa-Bangsa di New York, Amerika Serikat.
September 2017 adalah saat Indonesia memberikan solusi atas krisis Rohingya di Myanmar.
Wakil Presiden Jusuf Kalla mendapatkan kesempatan untuk berbicara di forum internasional.
Untuk menyampaikan pendapat berbagai isu internasional.
Kala itu, Indonesia juga mengusung satu misi khusus.
Yaitu mengampanyekan pencalonan anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Indonesia harus mengusahakan perdamaian dunia.
Nah, salah satu cara untuk perdamaian itu aktif dalam di PBB, di Dewan Keamanan.
Untuk memberikan partisipasi aktif dalam bagaimana menjaga perdamaian.
Jadi itu perintah konstitusi itu.
Diplomasi memang menjadi keahlian.

Ia pun aktif berdiplomasi ke luar negeri.
Yang menjadi agenda Wapres dalam mendampingi Presiden Jokowi memimpin negeri ini.
Didampingi istri Mufidah Kala.
Ia melakukan kunjungan kerja ke sejumlah negara Eropa.
Seperti Belgia dan Inggris pada 7 hingga 13 Oktober lalu.
Wapres Yusuf Kala baru-baru ini menerima penghargaan sebagai tokoh perdamaian dari Pemkab Poso.
Karena perannya menjadi inisiator dan pemerakasa perdamaian di Kabupaten Poso.
Diplomasi ala Jusuf Kalla pun membuat ia didaulat menjadi ketua pengarah Asian Games 2008.
Semua kelengkapan persiapan Asian Games tak luput dari pantauannya.
Termasuk kemajuan pengerjaan Gelora Bung Karno.
Ia pun tak lupa bersenang-senang sejenak untuk bermain bulu tangkis bersama pemain pelatnas.
Tugas seorang wakil presiden yang diemban Jusuf Kalla kadang memang tak sepopuler yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
keduanya memiliki kekuatan yang sangat tinggi

Memiliki tugas selama 5 tahun untuk membuat bangsa ini menjadi bangsa yang mandiri dan maju.
Abdul Rojak.
Cnn Indonesia.